Ya, kita harapkan memang bantuan segera datang ke sana ya Amel, apalagi nanti informasinya, prediksinya bulan depan akan turun hujan.
Karena musim hujan akan datang di Indonesia ini dari bulan Oktober hingga akhir tahun 2020 ini.
Informasi berikutnya, banjir yang melanda 10 kecamatan di Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Selama 9 hari membuat 8.000 rumah terendam air dan 32.000 jiwa menjadi korban banjir.
Ya, seorang anak berusia 11 tahun meninggal dunia akibat terseret arus banjir yang terjadi di Kecamatan Toang, Sanggalang Garing.
Beginilah banjir yang masih melanda di tiga kecamatan di Kabupaten Takengon yang terendam perumahan penduduk Minggu siang.
Akibat banjir ini, sejumlah warga tidak bisa beraktivitas seperti biasa.
Sebagian tempat usaha mereka juga lumpuh total.
Menurut Kepala BPBD Katingan Eka Surya Dilaga, selain akibat curah hujan tinggi,
Sungai Katingan meluap karena aktivitas penambangan liar dan hutan yang gundul.
Sekitar 8.000 KK.
Atau sekitar 32.000 jiwa atau sekitar 8.000 lebih rumah.
Korban jiwa ada satu orang anak yang meninggal dunia akibat tersedot gorong-gorong.
Artinya air yang lewat dari gorong-gorong sehingga anak itu meninggal di tempat.